Pada hari ketujuh pelaksanaan SEA Games 2021 Vietnam, Kamis 19 Mei, Indonesia berhasil menambah 6 keping medali emas.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di Hanoi, Vietnam.
Selamat siang Diego, kabarnya ada kabar baik ya Diego, ada 6 medali yang diperoleh.
Mungkin bisa disampaikan medali apa saja itu yang diperoleh dan dari cabang apa saja, Diego?
Ya, selamat pagi menjelang siang, Ferdi, waktu Vietnam dan juga mungkin waktu Indonesia, jamnya sama.
Dan memang saat ini ada kemungkinan penambahan medali emas juga oleh kontingen Indonesia.
Di mana saat ini sedang berlangsung pertandingan di cabang olahraga e-sports yang mempertemukan tim Mobile Legends Indonesia.
Berhadapan dengan tim Mobile Legends Filipina di partai Grand Final.
Di mana saat ini tim Mobile Legends Indonesia sendiri sedang tertinggal 1-0 di match pertama dari tim Mobile Legends Filipina.
Dan masih ada 7 hingga 5 game lagi yang akan dijalankan untuk melihat apakah tim Mobile Legends Indonesia dapat membalikan kedudukan dan meraih medali emas.
Dan apabila kita melihat tadi jalannya pertandingan, memang beberapa kali koordinasi yang baik antara tim Mobile Legends Filipina berhasil membunuh.

Legends Filipina dapat dengan mudah merebut tower milik tim Mobile Legends Indonesia.
Dan kabar gembira datang kemarin di mana ada beberapa medali emas yang didapatkan oleh kontingen Indonesia.
Salah satunya melalui tim panahan yang turun di nomor beregu compound.
Yang diikuti oleh.
Prima Wardana, kemudian Wisnu Hendika Putra Pratama, kemudian ada Hastian Adika yang merupakan pemanah-pemanah junior yang dibawa ke SEA Games 2021 ini.
Dengan raihan medali ini maka tim panahan Indonesia berhasil melampaui target dan menjadi juara umum di cabang olahraga panahan.
Dan selain itu ada tambahan emas juga dari tim catur kilat putri.
Dan juga dari cabang olahraga.
Karate ada tambahan emas dari nomor kumite 55 kg yang diraih oleh Cho Istri Agung Sanistyarani.
Dan dari judo putra 73 kg ada Iksan Apriyadi yang juga mendapatkan medali emas.
dan juga dari cabang olahraga
Takraw Indonesia berhasil meraih medali emas.
Selain itu ada Odekta yang turun di cabang olahraga.
Olahraga atletik di nomor maraton putri kemarin mendapatkan medali emas.
Dan masih ada beberapa potensi untuk meraih medali emas pada pertandingan hari ini yang dapat disumbangkan kepada kontingen Indonesia.
Salah satunya ada lifter kita yang menjadi andalan Indonesia, yaitu Eko Yuli yang akan turun mengangkat angkat besi di nomor 61 kg.
Diego, bagaimana kemudian
Prediksi pertandingan hari ini.
Apa cabur yang akan dipertandingkan?
Dan potensi perolehan medali seperti apa?
Ya, Ferdi, memang saya tidak dapat mendengar dengan jelas suara Anda, namun bisa dikatakan bahwa ada beberapa potensi medali emas yang dapat disumbangkan oleh cabang-cabang olahraga ke kontingen Indonesia pada hari ini.
Salah satunya seperti
Yang telah saya sebutkan tadi, yaitu.
Dari cabang olahraga angkat besi, ada Eko Yuli yang akan bertanding di nomor 61 kg.
Kemudian juga ada potensi emas yang bisa didapatkan atau diraih oleh pasangan ganda campuran di cabang olahraga tenis.
Yang diikuti oleh Christopher Rungkat dan juga Aldila Sutjiadi pada sore hari nanti.
Selain itu ada juga di pertandingan final tim voli pantai Indonesia.
Baik putra maupun putri yang berhasil melaju ke final dan mereka berpeluang untuk meraih medali emas.
Meskipun memang lawan mereka yaitu timnas Thailand dan juga timnas Filipina cukup kuat.
Sehingga kita berharap mereka bisa menghadapi kekuatan dari tim Filipina dan tim Thailand tersebut.
Sehingga meraih medali emas dan menambah raihan medali emas bagi kontingen Indonesia, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro dari arena event SEA Games 2021 Hanoi, Vietnam.